Eksekusi mati terhadap terpidana narkoba akan segera dilakukan di Nusa Kambangan.
Dan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat terus memantau perkembangan ini.
Taza, sudah adakah kepastian perihal waktu eksekusi hukuman mati ini kapan akan dilangsungkan?
Ya, Reinhard, hingga saat ini memang kami belum mendapatkan informasi terkait dengan kapan eksekusi mati tahap ketiga akan dilaksanakan.
Dan juga siapa saja yang masuk ke dalam daftar eksekusi mati tahap ketiga.
Dan saat ini terkait dengan perkembangan situasi hari ini, memang hari ini menjadi hari terakhir bagi para keluarga.
Yang ingin datang menjenguk para kerabat mereka yang ditahan di sejumlah lapas yang berada di Pulau Nusa Kambangan.
Karena mulai Senin besok jadwal besuk akan dibatasi untuk dihentikan secara sementara.
Hingga jadwal eksekusi telah dilaksanakan begitu.
Dan biasanya untuk jadwal besuk ini dilaksanakan antara hari Senin hingga hari Kamis.
Dan hari Kamis ini adalah hari terakhir, dan sedangkan untuk hari Senin besok.
Akan tidak diperbolehkan lagi ada keluarga yang untuk menjenguk sejumlah keluarga mereka yang berada di Lapas Nusa Kambangan.
Sebelumnya juga saya mendapat informasi bahwa sudah ada sejumlah keluarga yang datang menjenguk sejumlah terpidana mati yang berada di Nusa Kambangan.
Namun memang tidak diketahui siapa nama lengkap mereka, hanya saja memang datang.
Keluarga ini rata-rata datang dengan diam-diam dan datang sekitar setidaknya 2 minggu yang lalu.
Dan dari sejumlah informasi yang saya dapatkan dari sejumlah warga yang berada di
Dan juga berkumpul dengan para keluarga terpidana mati ini.
Mereka menyatakan bahwa ada kemungkinan bahwa para terpidana mati ini sudah mendapatkan informasi terkait dengan jadwal eksekusi mati mereka.
Namun kemudian memang informasi ini pun juga saya tidak dapat konfirmasikan.
Karena hingga saat ini memang dari pemerintah sendiri belum mengeluarkan jadwal eksekusi mati.
Dan kondisi di dalam lapas sendiri dikabarkan masih kondusif.
Dan terkait dengan kegiatan hari ini, ada juga kedatangan dari Kepala Kanwil Jawa Tengah dan juga Kadif.
Lapas, ada juga Direktur Keamanan dan juga Ketertiban yang datang untuk melakukan pengecekan terkait dengan ruang isolasi yang baru yang berada di Lapas Batu.
Karena sebelumnya ruang isolasi hanya ada di Lapas Pasir Putih, namun kali ini sudah ada ruang isolasi baru yang berada di Lapas Batu, Reinhard.
Jika hari ini merupakan hari terakhir keluarga bisa menjenguk terpidana di dalam.
Apakah Anda melihat ada peningkatan aktivitas dari keluarga yang datang untuk menjenguk hari ini?
Ya, Reinhard.
Biasanya bagi para keluarga dapat, terutama keluarga terpidana mati.
Mereka akan diberitahukan terlebih dahulu terkait dengan jadwal eksekusi mati.
Sebelum akhirnya kemudian para terpidana mati ini dimasukkan ke dalam ruang isolasi.
Yang mana nantinya pada saat di ruang isolasi tersebut.
Para terpidana mati ini kemudian hanya akan didampingi oleh para rohaniawan dan juga staf yang berada di Lapas Nusa Kambangan.
Dan hingga saat ini memang tidak ada.
Keluarga yang saya lihat datang untuk menjenguk para terpidana mati, Reinhardt.
Baik, Taza, jadi hari ini tidak ada pihak keluarga yang datang untuk menjenguk.
Tapi dari pantauan Anda di sana, apakah peningkatan keamanan hari ini berbeda dengan hari-hari sebelumnya?
Dalam arti lebih ditingkatkan lagi.
Kalau secara fisik memang kalau dilihat sendiri Rehan, memang tidak ada peningkatan pengamanan.
Baik dari Brimob ataupun dari pihak kepolisian tidak terlihat di kawasan di depan di Wijayapura ini merupakan dermaga.
Menuju ke Pulau Nusa Kambangan.
Hanya saja memang setiap 5 hari sekali saya melihat adanya satuan petugas dari Brimob Purwokarto.
Yang kemudian datang untuk melakukan ekstra pengamanan.
Karena memang ada penambahan sekitar 14 hingga 20 personil yang datang untuk melakukan pengamanan di kawasan Pulau Nusa Kambangan.
Terkait dengan adanya isu eksekusi mati yang akan dilakukan dalam waktu dekat ini.
Kemudian adanya Brimob ini memang penambahan Brimob ini terkait.
Adanya kerisauan terkait mungkin adanya kericuhan dan juga kegaduhan yang mungkin terjadi.
Ataupun dilakukan oleh para terpidana mati yang mungkin akan ada perubahan psikis karena terkejut.
Ataupun mungkin adanya ketakutan dari para terpidana mati ini terkait dengan adanya eksekusi mati.
Yang mungkin akan dilakukan dalam waktu yang dekat, Reinhardt.
Baik, terima kasih Mumtazah Catra Diningrat langsung dari Cilacap, Jawa Tengah.